Ya, seperti Pak Presiden sudah katakan.
Dan saya kira kita semua sadar bahwa.
Kita menghadapi tantangan ekonomi yang sangat berat.
Ya, tantangan ekonomi yang fundamental.
Dan kita semua harus kerja keras.
Ya, untuk membantu negara.
Mengatasi tantangan ini.
Pada saat yang sama.
Pak Presiden, Pak Wapres.
Tim Menteri, kita semua sangat yakin, sangat yakin.
Bahwa kita bisa mengatasi.
Ya, moga-moga bisa ketemu dengan semua kawan-kawan.
Di kementerian dulu hari ini.
Saya mesti segera rapim dengan.
Eselon 1 dan mulai.
Mulai pelajari ya kan semua.
Isu-isu yang urgent.